Kita ke informasi selanjutnya, hari kedua seleksi kompetensi bidang atau SKB tes CPNS Kota Bandung berlangsung dalam 3 sesi.
Setelah sebelumnya hanya berlangsung satu sesi saja.
Formasi yang paling banyak dibutuhkan adalah tenaga medis dan guru dengan jumlah 790 peserta.
Para peserta yang lulus seleksi kemampuan dasar atau SKD mengikuti seleksi kompetensi bidang atau SKB tes CPNS untuk Pemkot Bandung sejak hari Minggu lalu.
Pada hari kedua, SKB dilaksanakan dalam 3 sesi, dengan durasi tes masing-masing 1,5 jam.
Sebelum tes, para peserta harus melakukan registrasi ulang yang dilakukan oleh Badan Kepegawaian Pendidikan dan Pelatihan atau BKPP Kota Bandung.
Sesi 1 dan 2 diikuti oleh masing-masing 600 peserta.
Sesi 3 diikuti 283 peserta.
Sedangkan di hari pertama hanya dilakukan satu sesi dengan jumlah peserta 200.
Itu sekitar 15.000.
Dari situ yang lulus untuk SKB, seleksi kompetensi bidang.
Untuk formasi 790 peserta.
ASN di Kota Bandung.
Hanya 790 yang keterima.
Meski banyak yang mengalami kesulitan saat tes, namun para peserta tetap optimis lulus.
Cuma memang di luar prediksi banget.
Itu untuk yang keguruannya banyak yang aplikasi.
Jadinya kita lebih dituntut bukan untuk ingat materinya atau paham teori.
Tapi bagaimana mengaplikasikan teorinya kalau untuk yang pedagogiknya.
Tapi kalau untuk yang bahasanya itu benar-benar harus ngulang lagi materi-materi kuliah.
Karena semuanya itu materi-materi kuliah.
Banyak banget bacaannya dan panjang-panjang.
Agar tes SKB hari kedua berjalan kondusif.
BKPP Kota Bandung juga berkoordinasi dengan Dishub, tenaga medis, dan Satpol PP.
Rizka Rizlia, Bandung.